Ya udah tidur aja kali.
Oh, kalau lu nggak berani tuh di atas pohon aja.
Udah lo tenang aja.
Hitam menyelimuti hatiku.
Aduh, gimana ya?
Gue gak bakal bisa tidur tenang nih.
Kalau misalnya gue udah pacaran sama Gina.
Bisa rusak persahabatan kita fix banget.
Bobby yang nelfon sih?
Saya lagi di bobi rumah ini.
Kita berdua habis berunding ini.
Sekarang saya mau tanya dulu sama kamu.
Kadar persahabatan gue itu persen berapa kah?
Eh, maksud lu apaan sih?
Apaan kader-kader apaan sih? Eh, lu mending to the point aja deh.
Bobby pasti marah banget ya sama gue.
Eh, saya ini lagi bicara, jangan kau potong dulu.
Ah, jadi begini.
Besok pagi-pagi sekali kita datang ke rumah Samuel.
Ke rumah Samuel.
Lah, apa hubungannya sama Samuel?
Kau ini lemot sekali.
Ko tidak dengar kah?
Kita ini mau menjalankan misi mempersatukan persahabatan kita.
Kita mau mendamaikan Roman dengan Samuel.
Oh, buat itu.
Kalau gitu besok pagi kita ketemuan di rumah Samuel ya.
Ayo, ingat, jangan ngaret.
Oh, syukurlah. Gue kirain dia bocor ke Bobby kalau gue pacaran sama Gina.
Ini loh Mas, tadi ada orang yang lempar tasnya Wulan ke depan rumah kita.
Terus pas aku kejar orangnya dia langsung kabur.
Apa lempar tas ini?
Astaga, ini semuanya masih utuh.
Tapi kenapa cuma tasnya aja? Ini Wulannya mana ya?
Iya, aku juga gak tahu, Mas.
Ini kalau sampai besok pagi Wulan gak ketemu, kita harus lapor ke polisi.
Itu satu-satunya cara. Gak ada yang lain.
ya udah tidur aja
Oh, kalau lu nggak berani tuh di atas pohon aja.
Udah lo tenang aja, ada gue di sini.

kita udah enak banget sih
tidurnya jauh banget
Apa kamu udah tahu kabar tentang
Wulan. Soalnya sampai sekarang.
Wulan belum pulang juga.
Wulan gak pulang semalaman.
Sekarang Om Andika lagi siap-siap.
Setelah ini dia mau ke kantor polisi.
Mau bikin laporan tentang kehilangannya Wulan.
Barangkali aja kamu bisa nambahin informasi.
Tentang kehilangannya Wulan.
Kurang ajar lo, Roman.
Iya, Roman, Tante.
Roman pasti yang udah ngebawa Wulan.
Dia itu suka sama Wulan.
Dan pasti dia bakal ngelakuin.
Semua cara untuk dapetin Wulan.
Ya udah kalau gitu kamu cepat kasih tahu alamatnya Roman ya.
Biar tante samperin dia sekarang.
Gak usah, Tante.
Tante tenang aja.
Tante gak usah khawatir.
Biar Devon sekarang yang ke kos-kosannya Roman.
Buat cari mereka.
Yaudah kalau gitu kamu cepet cepet kabarin tante ya.
Makasih ya, Devon.
selamat sekali semua
selamat pagi samuel
Selamat pagi kamu.
Lu.
Lo berdua udah amnesia?
Ini kan rumah gue, bukan sekolah.
Baik, kita ini mau berangkat bareng dengan ko.
Kita berangkat bareng lah.
Biar persaudaraan kita makin erat.
Rindu sekali saya dengan kau.
Kau tahu, tidak ketemu kau.
Ini rambutnya makin acak-acakan tuh.
Kalau kita nggak bareng.
lo berdua ngerah banget sih
Apaan sih kok barengan?
Ye, Sam, lo sama kita aja, kita kan brother.
Saudara, masa nggak bareng sih?
Ayolah.
Telat ini.
udah lah kan nanti nih
Kuncinya.
Ini ngapain lewat sini sih?
Kita mau ke Roman rumah.
Roman naik motor, ngapain kita jemput?
Bannya hilang satu di gondol kucing.
Ah, udah lah, ikut aja.
Tenang, kita tidak.